Maka bank asal Jepang ini akan menjadi pemilik mayoritas atau pengendali dari Bank Danamon.
Kita lihat berapa potensi angka penjualan saham ini dan komposisi kepemilikan dari saham bank dengan kode emiten BDMN.
Dalam Bank Jepang Bidik Danamon.
Kita lihat dulu rencana dari bank asal Jepang ini untuk mengakuisisi dari Bank Danamon.
Yaitu Mitsubishi UFJ Financial Group akan mengakuisisi saham Bank Danamon dengan nilai senilai 1,7 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar lebih dari 20 triliun rupiah, angka yang cukup besar memang karena memang mengambil porsi mayoritas.
Ataupun juga porsi pengendali dari saham Bank Danamon dari Temasek, yaitu dari Singapura.
Rencana penjualan saham Temasek di Bank Danamon ini memang sudah terdengar.
Sebenarnya sejak tahun 2013 lalu kemudian ada masuk bank.
Asal Singapura lainnya itu DBS yang rencana juga akan membeli saham dari Temasek.
Namun ternyata gagal karena ada ataupun ditolak oleh Bank Indonesia pada saat itu sehingga bergulir hingga tahun 2017 ini.
Walaupun memang Mitsubishi UFJ ini sejak 2013, sejak rencana penjualan saham Bank Danamon lewat saham Temasek.
Ini memang sudah memberikan ketertarikannya untuk membeli.
Namun baru pada akhir 2017 ini nampaknya perbincangan semakin serius dan juga sudah bahkan.
Maka nilainya senilai 1,7 miliar dolar Amerika atau lebih dari 20 triliun rupiah.
Yaitu Mitsubishi UFJ Financial Group. Secara grup ini adalah kodenya MUFG.
Dengan total aset bersih hingga September 2017 hingga kuartal ketiga 2017.
Aset bersihnya ini mencapai 147,55 miliar dolar Amerika.
Sangat besar sekali untuk grup dari Mitsubishi UFJ Financial ini.
Kemudian untuk laba atribusinya saja ini sebesar 2,54 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk jumlah modalnya ini dalam yen mencapai 2,14 triliun yen.
Sehingga memang grup finansial Mitsubishi UFJ ini salah satu pemain besar juga di Jepang.
Sehingga tertarik untuk ekspansi atau juga untuk mengembangkan bisnisnya di tanah air melalui Bank Danamon.
Kita lihat di Indonesia sendiri MUFG sebenarnya ini sudah memiliki sejumlah investasi.
Sejumlah saham di bank-bank dalam negeri, yaitu Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ Limited.
Ini sudah ada di Indonesia dan juga bank lokal yaitu PT Bank Nusantara Parahyangan.
Ini bukan bank pertama.
Yang dimiliki oleh Mitsubishi UFJ Financial Group di Bank Tanah Air.
Kita lihat sekarang dari porsi kepemilikan Bank Danamon hingga 30 September 2017.
Hingga kuartal ketiga tahun ini yang paling besar tentunya Asia Financial.
Ataupun Temasek Holdings ini dari Singapura, perusahaannya masih memiliki saham mayoritas atau.
Jika kembali akuisisi ini terjadi, negosiasi angkanya dari pihak Jepang setuju dengan apa yang dijual oleh pihak Singapura.
Dan otomatis akan menjadi pengendali.
Karena jika dibeli 40.
Kalau memang terjadi akuisisi maka akan ada perubahan dari pemilik saham mayoritas Bank Danamon.
Kemudian porsi yang kedua yang juga cukup besar walaupun masih posisi ketiga.
Templeton Investment cukup besar, hampir seperempatnya lebih bahkan dari seperempat dari kepemilikan saham di Bank Danamon.
Dan juga publik.
Dan kita lihat dari akuisisi bank lain, memang tidak hanya Bank Danamon yang rencananya akan diakuisisi sahamnya.
Walaupun memang sudah dimiliki asing sejak tahun 2008 lalu, sejak Temasek.
Namun kita lihat pergerakan dari perbankan asing yang ingin masuk ke dalam perbankan nasional.
Yang pertama adalah Bank Maspion Indonesia yang sudah rampung.
Bahkan akuisisinya pada bulan Agustus hingga September lalu di kuartal ketiga kemarin.
Diambil oleh Kasikornbank PLC dengan nilai akuisisi ataupun penempatan dana dari penjualan saham Bank Maspion Indonesia.
Ini mencapai 20,5 juta dolar Amerika.
Kemudian bank lainnya yang juga akan diakuisisi rencananya pada tahun ini.
Yaitu Bank Muamalat Indonesia dengan pembeli ataupun dengan calonnya adalah PT Minapadi Investama.
Dengan nilai akuisisi yang sangat besar ini bahkan sampai triliunan rupiah, 4,5 triliunan rupiah.
Dan saat ini masih dalam proses valuasi sehingga masih dalam proses hitung-hitungan seperti itu berapa nilai dari saham yang akan dijual oleh Bank Muamalat ke PT Mina Padi Investama.
Kemudian nanti dikalikan dengan jumlah sahamnya dan akhirnya ketemu dengan nilai aset dan juga nilai valuasi dari Bank Muamalat Indonesia sendiri.
Kemudian akan disampaikan berapa nilai dari penjualan sahamnya, baru nanti pihak dari pembeli atau calon biasanya akan menawar.
Tentunya biasanya menawar akan lebih murah dari harga yang ditawarkan oleh pihak penjual.
Kita lihat saat bank lainnya yang juga rencananya akan diakuisisi pada tahun ini itu tadi yang sudah kita bahas sebelumnya, Bank Danamon Indonesia.
Ini saat ini dikalikan, jika dikalikan dengan nilai dolar Amerika pada saat ini level 13.500 hingga 13.600 rupiah per dolar Amerika.
Maka akan ketemu angkanya 1,7 miliar dolar Amerika atau lebih dari 20 triliun rupiah.
Dan saat ini masih proses penawaran.
Rencananya memang hingga akhir tahun ini proses penawarannya bisa selesai.
Sehingga pada nanti April 2019 itu berarti sudah masuk ke kuartal 2.
Sudah resmi dari Mitsubishi UFJ Financial ini sebagai pemegang saham mayoritas Bank Danamon.
Sehingga nanti urutan ataupun juga pembagian dari siapa yang akan berhak menjadi pengendali Bank Danamon ini akan berubah pada April 2019.
Jika semua prosesnya berjalan lancar dan jika angka ini diperkirakan tidak akan terlalu jauh gitu disepakati juga oleh pihak dari Jepang.
Dan yang terakhir adalah dari Bank Syariah Bukopin.
Ini calon pembelinya adalah Affin Holdings Berhad.
Tentunya kita lihat Berhad ini pasti dari Malaysia seperti itu.
Walaupun memang belum ada nilai akuisisi atau juga penempatan dana yang ditawarkan dari Bank Syariah Bukopin.
Ataupun juga yang akan ditawarkan oleh pihak.
Affin Holdings Berhad terhadap Bank Syariah Bukopin.
Dan saat ini masih dalam tahap pembicaraan.
Kita lihat saja bank-bank ini akan seperti apa.
Akuisisinya masuk ke dalam bank di dalam negeri.
Karena kalau kita lihat dari kinerja perbankan di tahun ini memang sudah ada perbaikan dari mulai DPK-nya gitu ya.
Dana pihak ketiga yang memang cukup meningkat karena adanya pelemahan dari daya beli walaupun secara konvensional.
Walaupun kalau kita lihat secara online juga masih cukup tinggi.
Nampaknya asing ini masih sangat tertarik.
Untuk masuk ke dalam perbankan dalam negeri, namun juga harus diingat oleh pemerintah, OJK dan juga Bank Indonesia.
Bahwa seberapa jauh ataupun seberapa besar pintu yang akan dibuka, pintu investasi yang akan dibuka oleh pihak OJK dan juga pemerintah.
Agar asing-asing ini bisa masuk ke dalam perbankan dalam negeri.
Jangan sampai nanti justru seluruh perbankan, khususnya yang besar-besar gitu di dalam negeri dikuasai oleh pihak asing seluruhnya.
Dan juga sebagai pengendali, sebagai pemegang saham mayoritas.